Ketua Kamar Dagang dan Industri Lanyalla Mataliti kembali mangkir dari undangan Badan Pengawas Pemilihan Umum Jawa Timur yang diagendakan Rabu siang.
Undangan ini bertujuan untuk mengklarifikasi dugaan mahar politik yang sempat beredar.
Ini merupakan undangan kedua yang diagendakan Bawaslu Jawa Timur.
Lanyala Mataliti diundang untuk mengklarifikasi isu mahar politik senilai 40 miliar yang diminta sebagai syarat pencalonan di Pilkada Jawa Timur.
Bawaslu menyarankan agar Lanyala menempuh jalur hukum jika memang memiliki alat bukti.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan, proses serah terima imbalan pencalonan seseorang pada partai politik menjadi ranah Badan Pengawas Pemilu dalam menindaklanjuti.
Hal ini sebagai upaya pencegahan agar tidak menjadi kampanye hitam.
Sebelumnya, Bawaslu Jawa Timur mengagendakan pemeriksaan pada Senin 15 Januari, namun Lanyalla tidak memenuhi undangan karena tengah berada di Jakarta.
Cuma menurut informasi di kantor, ternyata belum ada tanda-tanda kehadiran dan saya yakin mungkin ini merupakan salah satu upaya menurunkan tensi adanya wacana yang sedang beredar saat ini.
Bukan pemanggilan, tapi dengan ini kami harapkan karena memang tidak datang dalam rangka undangan kami untuk acara klarifikasi.
Sehingga saya harapkan permasalahan ini segera, kalau misalnya diselesaikan dan kita cooling down dan.